Terima kasih Anda masih bersama kami.
Ratusan personil kepolisian bersiaga di kawasan Gedung Sate, Bandung.
Melakukan pengamanan terkait rencana aksi demo menolak kenaikan harga BBM pada Selasa pagi.
Hingga pukul 10 pagi belum terlihat adanya pergerakan massa.
Yang akan melakukan aksi unjuk rasa menentang kenaikan harga BBM.
Diperkirakan masa akan mulai berdatangan pada siang nanti.
Langsung kami ajak Anda ke Bandung, Jawa Barat.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Laisa Nisa di sana.
Laisa, apakah Anda sudah mendapatkan informasi ataupun konfirmasi dari Aliansi Buruh?
Kapan tepatnya mereka akan tiba di sana?
Selamat siang, Iqbal.
Hingga pukul 11.30 ini pantauan kami di Gedung Sate yang menjadi pusat pemerintahan Provinsi Jawa Barat.
sekaligus kantor gubernur jawa timur
Barat ini memang kondisinya saat ini masih cenderung sepi.
Begitu belum terlihat adanya pergerakan massa dari berbagai elemen.
Yang akan melakukan aksi unjuk rasa di sini terkait kenaikan harga BBM.
Dan memang meski demikian, namun kalau kami pantau sejak pagi hari tadi.
Ini pengamanan sudah mulai dilakukan di sekitar kawasan Gedung Sate ini.
Tadi kami memantau juga sudah dilakukan apel kesiapsiagaan pengamanan dari personil kepolisian.
Baik dari Polda Jawa Barat.
Maupun dari Polrestabes Bandung.
Di mana memang informasinya untuk hari ini, untuk penjagaan hari ini telah diturunkan sekitar
Kompi Brimob atau 200-an personil.
Ditambah dengan ratusan personil kepolisian lainnya yang diharapkan bisa membantu menjaga.
Pengamanan jika nanti demo unjuk rasa terkait kenaikan harga BBM ini terjadi.
Dan informasi yang kami dapatkan juga dari pihak kepolisian memang diperkirakan.
Masa akan mulai berdatangan pada pukul 1 siang.
Namun kami belum mendapatkan informasi secara pasti.
Siapa saja nanti atau dari aliansi mana saja yang akan berdatangan ke sini untuk melakukan aksi unjuk rasa.
Tadi kami juga sempat menghubungi atau mengontak sejumlah organisasi buruh yang ada di Provinsi Jawa Barat.
Ada yang mengatakan bahwa mereka tidak akan turun.
Ada juga yang mengatakan mereka malah ikut turunnya di Jakarta.
Begitu, sehingga memang kami belum mendapatkan konfirmasi secara pasti lagi.
Nantinya jika terjadi unjuk rasa di Gedung Sate ini, siapa atau dari mana, dari organisasi mana sajakah yang melakukan aksi unjuk rasa.
Meskipun demikian, Iqbal,
Unjuk rasa ini memang selain hari ini, pada hari kemarin juga untuk di wilayah Kota Bandung ini juga sudah terjadi.
Aksi unjuk rasa menolak kenaikan harga BBM.
Di mana pada kemarin sore juga terjadi aksi unjuk rasa dari teman-teman mahasiswa yang menolak kenaikan harga BBM.
Juga dari aliansi atau rombongan ibu-ibu begitu yang mengaku merasa keberatan begitu dengan kenaikan harga BBM ini sendiri.
Karena dikatakan dengan adanya kenaikan harga BBM ini turut menambah beban mereka.
Biaya hidup mereka sehari-hari.
Karena adanya kenaikan harga BBM ini juga turut berdampak kepada kenaikan harga-harga bahan pokok lainnya.
Kalau kami pantau juga memang di beberapa pasar yang ada di wilayah Kota Bandung ini sendiri sudah mulai terjadi kenaikan harga beberapa komoditas pangan.
Misalnya dari telur, lalu juga dari berbagai sayur-sayuran sudah mulai ada kenaikan.
Sehingga memang ini juga menambah beban begitu khususnya bagi para warga tidak hanya di Kota Bandung namun juga mungkin di seluruh Indonesia.
Selain itu juga kenaikan harga BBM ini juga diperkirakan dikhawatirkan.
Begitu juga akan ikut berdampak pada kenaikan jasa transportasi misalnya.
Di mana memang kalau pantauan kami juga sejak dinaikannya harga BBM pada hari Sabtu kemarin,
Untuk tarif angkutan umum, misalnya angkot di Kota Bandung juga ini sudah mulai ada penyesuaian.
Artinya sudah mulai ada kenaikan tarif angkot juga sekitar Rp1.000 sampai Rp2.000.
Selain itu juga untuk angkutan dalam kota seperti misalnya bus Damri juga ini saat ini sudah mulai dilakukan penyesuaian tarif.
Di mana memang sudah mulai meningkat juga.
Ini memang ini menjadi salah satu efek domino yang dikhawatirkan oleh masyarakat terkait kenaikan harga BBM ini.
Karena ketika harga BBM naik memang yang lain juga akan ikut naik.
Dan ini juga menjadi concern begitu dari para warga di Kota Bandung juga.
Karena merasa bebannya ini setelah pandemi baru mulai melandai.
Begitu sekarang ditambah lagi dengan adanya kenaikan harga BBM.
Sehingga mereka merasa mengaku mereka keberatan begitu dengan kenaikan harga BBM ini.
Siang ada aksi di sana.
Apakah ada pengalihan arus lalu lintas yang mungkin saja dilakukan oleh pihak kepolisian untuk berjaga-jaga apabila terjadi keramaian di sana?
Ya, Iqbal, memang kawasan Gedung Sate ini menjadi titik biasanya jika terjadi aksi unjuk rasa di Kota Bandung.
Menjadi titik utama begitu aksi kumpulnya.
Titik kumpulnya para massa yang akan melakukan aksi unjuk rasa.
Dan biasanya juga Iqbal memang jika nantinya terjadi aksi unjuk rasa di depan Gedung Sate ini.
Memang polisi juga biasanya akan menutup begitu jalur ataupun jalan Diponegoro yang berada di depan Gedung Sate ini nantinya.
Biasanya juga arus lalu lintas akan dialihkan begitu menuju ke Jalan Sentot Alibasya.
Karena biasanya memang Jalan Diponegoro dari mulai di depan Gedung Sate hingga ke gedung DPRD Provinsi Jawa Barat ini akan ditutup.
Selain itu juga kami belum bisa memastikan begitu.
Tapi biasanya memang jika terjadi demo, biasanya polisi akan menutup jalur di Jalan Diponegoro ini untuk nantinya kendaraan akan dialihkan ke jalur-jalur kecil begitu di sekitaran Jalan Diponegoro ini sendiri, Iqbal.
Baik, Laisa Nisa dari Bandung, Jawa Barat, terima kasih informasi dari Anda.